Tumben Pak Ustadz ke sini, ada apa? Iya.
Ya, kangen saja pengen lihat kebun. Sudah lama tidak bertani.
Ini mau ditanemin apa? Kacang panjang?
Iya, Pak Ustadz.
Muhun, Cang, kacang panjang yang panjang insya Allah jadi.
Sudah, teruskan saja kerjanya.
Takut diculik. Konspirasi global.
Masa sih si Aming separah itu sekarang?
Tanya aja sama si Pedut.
Ngomongnya aja pakai sandi.
Sandi anaknya Uus.
Oh, sandi kode. Kirain Sandiaga anaknya Uus.
Dang, apa kodenya?
Sandi Kode anaknya siapa, Ceng?
Sandi Kode itu tetangganya San Diego.
San Diego punya kakak.
Jangan percaya doi, si Dadang cuma bercanda.
Biasa, Kum, mengalihkan pembicaraan.
Nah, ini dia orangnya datang.
Pak RT Dadang, Kang Aceng, Kang Idoy, Pak RT Akum.
Satu dua, Kang Aceng.
Tuh kan Kum, bener kan Kum?
bener kan kum
Mendingan kamu pulang deh.
Pergi, pergi, pergi.
Siap 01 Pak RT Dadang.
02, Rod.
20 mah nggak ada, Kang Idoi.
Rod, mendingan pergi deh, Rod.
Siap 01 Pak RT Dadang.
Artinya apa sih, Ceng?
Alah, ngaco aja kamu, 06 artinya ceng nyuci.
Bener, Doi, bener.
Bener, Doi.
Saya pulang dulu ya, mau nyuci.
Dadang, Idoi, udah beres rumah.
Rumah siapa, Mak?
Nanti kena 06 kamu.
Artinya apa, Dang?
Duduk dulu, Bapak mau bicara.
Ada apa, Pak?
Pesta kalian dipindahkan ke sini.
Bapak sudah diundang sama Badrun.
Bukan undangan biasa.
Tapi bagian dari tuan rumah.
Tidak bisa datang terlambat.
Dari pagi Bapak sudah harus ada di Cidahu.
Tadinya rencana Bapak.
Selesai ijab kabul ucuy.
Bapak langsung ke KUA.
Tapi sekarang ijab kabul kamu dipindahkan ke Ciraos.
Bapak bisa tepat waktu datang dari Cidahu ke sini.
Nanti Sobri obrolin, Pak, sama Pak Badrun.
Insya Allah Pak Badrun pasti paham.
Ya bisa saja paham.
Yang tidak enak.
Bandung jauh-jauh ngundang dari Cidahu.
Ngundang Bapak secara pribadi.
Kan tidak mungkin tiba-tiba Bapak batalkan.
Pernikahan Sobri penting, Pak.
Ya bapak tahu.
Itu makanya Bapak jadi bingung.
bapak jadi bingung
bapak jadi bingung
bapak jadi bingung
Kau berdiri saja.
Biaya pernikahan kamu yang setengahnya Bapak yang tanggung.
Tapi Bapak tidak bisa datang, tidak kabulkan.
Apa sih maunya Eros?
Enak-enak jadwalnya diatur.
Tiba-tiba dia ubah.
Eros memang pengen Bapak jadi malu.
Kedatangan Bapak itu paling penting.
Kemarin Bapak janji mau datang.
Iya, sebelum jadwalnya di rumah Eros.
Eros sama sekali tidak menghargai Bapak.
bapak sudah berjaya menangkan bapak
Waalaikumsalam.
Kos, sini cuy bantuin.
bapak sudah berjaya menangkan bapak
bapak sudah berjaya menangkan bapak
bapak sudah berjaya menangkan bapak
Kamar istirahat.

bapak sudah berjaya menangkan bapak
Lah.
bapak sudah berjaya menangkan bapak
Alhamdulillah, wala ilaha illallah.

bapak sudah berjaya menangkan bapak

bapak sudah berjaya menangkan bapak

saya juga punya indah
saya juga punya indah
aku harus menggunakan bapak
aku harus menggunakan bapak
Ustaz.

Tumben Pak Ustadz ke sini, ada apa? Iya, gitu.
Ya, kangen saja pengen lihat kebun.
Sudah lama tidak bertani.
Ini mau ditanemin apa?
Iya, Pak Ustadz. Muhun.
Kacang panjang yang panjang insya Allah jadi.
Amin ya Allah.
Sudah, teruskan saja kerjanya.
Saya cuma ingin lihat-lihat saja.
Mbah Saum temenin Pak Ustadz.
Biar saya yang kerjakan.
Ayo Pak Ustadz ke sebelah sana.
Tempat istirahat, singgah sana.

Ada yang saya bisa bantu?
Punten, Kang Akum.
Bisa bantu masak?
Tapi sebelum asar ya, Kang Akum.
Insya Allah.
Nggak jualan, Kang.
Si Engkom ke mana?
Komnya teh masuk rumah sakit.
Kok saya tidak tahu?
Itu karena kecapean masak atau kenapa?
Barusan sudah pulang, Kang Akum.
Kenapa kecapean kali ngkomnya?
Sama dokter juga disuruh istirahat total.
Kalau gitu saya permisi ya, Kang Akum.
Kalau orang hamil mah jangan capek-capek, Kos.
Tapi punten Kang Akung, jangan lupa kabarin saya.
Saya sama Esi apa ke rumah saja nantinya?
Ya, cepet sembuhnya.
Eh, Kang Tatang, Ceu Uli, pada mau ke mana ini teh?
Mau ke Samsat, Mang. Mau ngurusin pajak motor.
Oh, mari, Mang. Assalamualaikum.
Bagaimana jadinya, Saum?
Kalau hari yang paling.
bagaimana jadinya saum